Kejahatan bisa terjadi kapan saja.
Tugas security bukan cuma mengatasi.
Tapi juga mengantisipasi.
Lagi di jalan sama teman-teman.
Sini, ada info kerjaan.
Kasih. Siap. Cep. Eh, Kang Murad. Masuk. Mau kopi? Saya pesenin dulu ke Sukanta.
Jangan bilang gak usah repot-repot.
Biasanya juga kalau ditawarin kopi.
Gak usah dipesenin kopi ke Sukanta.
Selamat siang, Bang.
Mau laporan buat acara lusa.
Rencananya peserta yang akan dilibatkan.
Jumlahnya bertambah banyak.
Jadi 70 orang.
Orang-orangnya sudah disiapkan.
Teman-teman dari media online juga.
Kami butuh dana pendukung yang lebih besar.
Nanti Agus akan menghubungi kamu. Biasa.
Nanti Kang Agus akan menghubungi saya.
Minggir dulu, ada telepon.
Tim marketing saya butuh dana pendukung lagi.
Kali ini lebih besar.
Kita sedang ada masalah sumber pemasukan keuangan.
Yang masih mengalir.
Cuma iuran keamanan dari pedagang kaki lima.
Kalian ambil alih. Siap. Nggak ada rencana jalan-jalan lagi. Saya lagi jenuh.
Enggak, sekarang semua udah aman.
Kapan kita rebut lagi parkirannya satu lagi?
Supaya saya sama Tori bisa kerja lagi juga.
Sementara kita kumpul di sini dulu aja.
Tempat kita udah dikuasain orang lagi.
Kejahatan bisa terjadi kapan saja.
Tugas security bukan cuma mengatasi.
Tapi juga mengantisipasi.
Lagi di mana?
Lagi di jalan sama teman-teman.
Sini, ada info kerjaan.
marang lewat sini
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Lagi jadi penjaga penjara.
Biar kayak di film-film.
Saya mau ngobrol dulu sebentar.
Tony nggak bakal marah?
Anak kecil kelakuannya suka gitu.
Suka ngadat, suka pengen diperhatiin.
Tadi saya sama Emen pergi sarapan pagi terlambat.
Begitu saya balik lagi ke parkiran.
Tahu-tahu di parkiran udah ada orang lain yang parkir.
Orang yang waktu itu ngerebut parkiran kita.
Dia balik lagi?
Bukan dia, tapi mereka.
Perlu bantuan Kang Cecep gak?
Yaudah, besok aku datang.
Ya, gak apa-apa. Itu juga buat formalitas saja kok.
Jang, ya, jalan-jalan yuk.
Sama Kang Murad juga.
Ke parkiran Aos.
Ada masalah lagi?
Ke kantor kamu dulu.
Untung saya belum jauh.
Mau langsung berangkat?

Jalan. Siap. Terima kasih udah gantiin saya.
Saya memang yang ngajak kalian kerja di sini.
Tapi kayaknya saya nggak bisa lanjut.
Ada kerjaan di kafe.
Di kafe yang baru buka.
Kalau kalian mau tetap kerja di sini.
Kalau kalian mau ikut berhenti juga.
Gak apa-apa ya?
Bang Edi nyuruh saya.
Nyiapin uang lebih banyak buat Penny.
Jangan kecewain Penny.
Bang Edi atau Penny?
Kan dia yang nerima uangnya.
Di tempat biasa.
Di tempat biasa komandan terima setoran.
Saya sekarang ke sana.